Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengecek kesiapan Terminal Insinyur Soekarno di Klaten, Jawa Tengah, Sabtu siang.
Ganjar ingin memastikan seluruh terminal di wilayah Jawa Tengah siap menghadapi arus mudik tahun 2022.
Dalam kegiatan tersebut, Ganjar memeriksa kesiapan petugas informasi, loket tiket, penumpang, hingga kelayakan armada bus.
Yang jualan tiketingnya belum ada terasa kenaikan ya. Mudah-mudahan sih H-10 biasanya akan mulai terasa.
Guna mendukung pelayanan arus mudik dan arus balik tahun 2023, Dinas Perhubungan DKI Jakarta meluncurkan 6 unit uji KIR Mobile.
Uji kir mobile ini akan digunakan untuk mendukung pelayanan rem cek selama arus mudik hingga arus balik.
Angkutan Lebaran yang dinyatakan masa berlaku uji telah habis dapat langsung mendaftarkan uji di tempat secara online dan cashless.
Saat ini sudah ada sekitar 1.500 bus dari 2.258 bus yang nantinya home base-nya di Jakarta.
Ternyata yang lulus ramcek itu hanya 20%.
Sehingga kami antisipasinya adalah menempatkan alat uji mekanis.
Selain di Terminal Kampung Rambutan, uji kir mobile ini juga disiagakan di Terminal Pulo Gebang, Terminal Tanjung Priuk, Terminal Kalideres,
Terminal Lebak Bulus, serta Terminal Pemberangkatan Mudik Gratis Bantuan Bus Dinas Pariwisata Pemprov DKI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.